Polisi menggerebek pesta seks yang digelar di salah satu ruko di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Orang yang ikut dalam pesta berjudul The Wild One itu ditangkap pihak kepolisian.
Penggerebekan berlangsung Minggu malam. Kasat Reskrim Polres Jakarta Utara menyatakan
Para tamu yang ikut serta dalam pesta tersebut dikenakan biaya Rp185.000.
Selain menangkap 141 orang, polisi juga menyita sejumlah barang bukti.
Di antaranya alat kontrasepsi, rekaman CCTV, dan uang tips.
Polisi menjerat pelaku dengan Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2008 tentang pornografi.